Kita beralih ke informasi lain, di tengah bencana gempa yang terjadi di Kecamatan Kalibening, Banjarnegara, Jawa Tengah.
Juga ternyata muncul sesosok wanita yang tidak kena lelah membantu para korban.
Bahkan sesaat terjadi gempa pada Rabu lalu, wanita ini dengan rela menggendong para korban wanita saat proses evakuasi.
Inilah aksi AKBP Nona Priscilia Ohei saat mengevakuasi korban gempa di Kecamatan Kalibening,
Banjarnegara, Jawa Tengah, Rabu lalu.
Wanita yang menjabat sebagai Kapolres Banjarnegara ini.
Sigap menggendong seorang wanita korban gempa yang tidak bisa berjalan hingga sejauh 50 meter menuju kendaraan.
Bagi anggotanya, AKBP Nona dinilai sebagai sosok wanita yang cepat tanggap.
Serta selalu menghargai orang lain.
Bahkan, jiwa sosialnya dinilai sangat tinggi.
Beliau tidak cuma bencana, apabila ada kegiatan masyarakat.
Apa, beliau langsung turun jalan, turun ke lapangan, luar biasa.
Selama terjadi gempa, kegiatan wanita berusia 41 tahun ini tidak hanya berhenti di situ saja.
Ibu dua anak inilah yang pertama mengajak para polwan untuk melakukan trauma healing kepada anak-anak korban gempa.
Jiwa keibuan AKBP Nona Priscilia Ohei pun muncul saat seorang pengungsi ibu hamil melahirkan di puskesmas.
Ia langsung menjenguknya serta memberikan bantuan.
Pada saat saya mendapati itu bukan nenek-nenek.
Tetapi seorang Mbak.
Mbak yang tidak bisa jalan.
Kalaupun jalan dia sangat sulit sekali karena kakinya itu bengkak.
Di situ memang banyak orang ya.
Tetapi laki-laki, dan dia tidak mau untuk digendong laki-laki.
Dan yang ada adalah saya.
Sehingga saya ajak untuk ayo Mbak kita gendong dan kita untuk bawa ke pengungsian.
Di Hari Kartini yang jatuh pada hari ini,
Semoga sosok AKBP Nona Priscilia Ohei bisa menjadi semangat serta menginspirasi wanita lain.
Imam Ambarwoto, Banjarnegara.